Aksi teror membuat geger warga Kota Bandung.
Sebuah bom meledak di salah satu sudut kota Kembang.
Pelaku lantas kabur dan bersembunyi di kantor Kelurahan Arjuna.
Pukul 9 waktu Indonesia Barat, pelayanan di kantor Kelurahan Arjuna.
Kecamatan Cicendo, Bandung sedang berjalan seperti biasa.
Tiba-tiba terdengar suara orang dikejar.
Seseorang masuk ke kantor kelurahan membawa belati.
Dia diduga pelaku peledakan bom.
Pegawai yang saat itu berjumlah 8 orang panik.
Sejumlah pegawai langsung bersembunyi di bawah kolong meja.
Saat pelaku lengah, para pegawai langsung kabur.
Tak lama para petugas kepolisian berdatangan dan menyergap pelaku.
Pelaku tertembak saat penggerbekan tersebut.
Menurut Wali Kota Bandung Ridwan Kamil, semua pegawai kelurahan selamat.
Kebetulan memang lokusnya ada di kantor kelurahan.
Itu yang saya agak khawatir karena ada 8 orang PNS yang sedang bekerja.
Cuman komunikasi tertinggal, yang belum bisa mengontak bisa kontak ke Pak Camat. Aman, Pak ya? Aman, intinya aman ya.
Ridwan Kamil juga menegaskan Kelurahan Cicendo tidak terkait dengan pelaku bom.
Ledakan bom terjadi di lapangan tidak jauh dari kantor kelurahan tersebut.
Eko Ardi, CNN Indonesia.